Yang tidak pantas.
Kamu jangan berpikiran suuzon dulu, Man.
Kalaupun itu benar,
Kamu jangan punya pikiran nekat.
Karena
Restu orang tua itu sangat penting.
Itulah maksud saya datang kemari.
Semenjak orang tua saya meninggal,
Hanya Pak Haji lah.
Yang saya anggap sebagai orang tua saya sendiri.
Saya sekalian meminta tolong.
Sama Pak Haji.
Ke emaknya Leha.
Soal hubungan saya dengan Julaiha.
Insya Allah Bapak bantu, Man.
Terima kasih, Pak Haji.
Kalau gitu kita sekarang ke rumah Julaiha.
Baik, Pak Haji.

Maaf.
Tuhan.
Maklum.
Masih malu-malu.
Sementara.
leha cepetan leha
cepetan aja juragan ya
Nih.
Kamu jangan bikin emak kena marah Juragan Benny.
Dia udah nunggu kamu tuh di luar.
Dia bawain barang-barang bagus-bagus.
Mak aja suka, apalagi kamu.
Aja deketin juragan Benny.
PH, kalau dia mau udah dari dulu.
Ini dia maunya sama kamu.
Anak emak yang cantik. Ayo.
Gak mau.
Pokoknya kamu harus mau.
Jangan bikin gua malu.
Ini malu. Oh iya, Ici. Maaf.
Maaf.
Ambu.
jangan bikin mak mau
Dan Benny ke sini teh.
Mau ngelamar Leha.
Apa saja yang dibutuhkan.
Den Beni teh. Ambu, Den Beni teh habis menjual tanah 1 hektar. Ih, duitna sa M, samiliar, Tak sakieu. Miliar.
Sakieu. Itu teh duit semua? Iya. Ambu, Ambu teh ke toko saja sekarang. Tinggal milih barang-barang yang
Dibutuhkan buat melamar Leha. Sementara Ambu ke toko dan Benny mau PDKT sama Leha, Ambu.
Saya ngerti, Juragan. Mangga. Ayo atuh, Ambu. Iya, Juragan. Tapi itu Juragan. Oh iya, aduh sampai lupa.
Mana lagi? Sudah habis, Ambu. Maaf, takut ada yang ketinggalan.
Ya tuh, kalau begitu mah Mak sekarang mau ke toko dulu ya. Kamu di sini temenin.
Ntar dong perginya, Mak. Ih, gimana sih kamu?
Ih, kamu kan sama Juragan Benny. Makan.
Mau ngambil barang-barang buat kamu, ya. Ayo, silakan Juragan. Ya, Ambu. Enggak.
Juleha, Aa mau PDKT sama Juleha. Boleh ya?
Eh, bedol! Atak! Bukannya pergi kamu, ngajedog gue di dia. Angkat kan itu.
Leha, Leha, Juleha. Jangan tinggalkan Juleha. Aduh.
Habis semua bawaan anak atuh Juleha.
Juleha, jangan tinggalkan Aa, Juleha.
Uluh, itu orang-orang mau pada ngapain ke rumah Juragan Benny? Pasti mau pada
Minta sumbangan. Juragan Bedinya juga di rumah saya. Sudah? Kang Rahman. Ada apa?
Membicarakan soal Juleha.

Juragan Beninya kan ada di rumah saya.
Mak, kita ke sini, Mak, bukannya mau minta sumbangan, Mak.
Asal emak tahu aja, kita ke sini, Mak, mau memukulin juragan Benny, Mak.
Masa beras dari pemerintah jatah buat kita?
Diembat semua sama dia.
Udah begitu dia simpen lalu dia jual sama kita sendiri.
Dengan harga yang sangat mahal, Mak.
Yah, lagian emak sih. Kenapa si Leha mau dikawinin?
Sama juragan Benny yang jahat sih, Mak.
Udah tahu dia tuh jahat.
Anaknya aja sampai sekarang nggak ada yang diurusin, Mak.
Aduh, gimana atuh? Sekarang juragan Benny-nya ada di rumah saya.
Udah, sekarang begini aja. Kita sama-sama ke rumah emak.
Baru sekarang Juragan Benny orang kaya ditolak sama wanita.
Alhamdulillah. Leha.
udah ini dah mungkin sama
Aduh.
Kasihan ka Aa. Leha, dengar Leha.
Artis sudah banyak.
Pengorbanan buat.
Ayo.
aduh apaan sih mak
Pak.
Bakar.
Cari juragan Benny, dia nipu kita semua.
Ma, ada apaan sih, Ma?
Aduh, Juragan Benny lagi berduaan sama si Teteh di rumah.
Ini mereka mau nyerang Juragan Benny.
Katanya Juragan Benny teh nyembunyiin beras.
Buat warga. Gimana atuh, takut ada apa-apa sama si Teteh.
Aduh, Ma, gimana?

aduh mak gimana sih
Daging mah, rumah gimana sih?
Sabar, sabar. Jangan main hakim sendiri.
Sekarang kita temui Juragan Benny di rumahnya Mak Cici.
Udah karunya atuh sama.
Leha.
yang aku cintai
Jangan main hakim sendiri.
Saya teh salah apa?
Saya jadi bingung.
Kok saya yang disalahkan?
Heh, tua bangka.
Saya tidak apa-apa kan?
Kita bawa dia ke kantor polisi.
Biar polisi yang menyelesaikannya.
Kamu gak apa-apa kan?
Aku nggak apa-apa, Kang.
Maafin emak ya.
Emak salah menilai kamu.
Mak restui kalian untuk menikah.
Setiap ibu pasti sayang kepada anak-anaknya.
Mengungkapkan kasih sayang tidak tepat.
Kita bisa melihat tadi.
Bagaimana sengsaranya seorang ibu yang menginginkan anaknya.
Memiliki suami yang hanya dilihat dari hartanya.
Tetapi kita bisa melihat tayangan sebelumnya.
Betapa ketegaran seorang ibu.
Walaupun anaknya dalam kondisi fisik yang tidak sempurna.
Itulah kasih sayang.
Karena anak itu adalah anak yang soleh.
Dengan pertolongan Allah.
Allah memberikan jodoh yang soleh pula.
Kita menjadi ibu yang selalu dituntun oleh Allah.
Tidak hanya menginginkan seorang suami untuk anak kita.
Yang hanya melimpah hartanya.
Tetapi kita menginginkan yang melimpah ilmu dan amalnya.